Kematian balita berusia 2 tahun 2 bulan di Bogor menambah deretan panjang anak-anak yang menjadi korban kejahatan seksual sepanjang 2016 ini.
Faktor kepribadian menyimpang pelaku ditenggarai menjadi latar belakang pelaku melakukan tindakan bejatnya.
Kampung Pabuaran Tonggoh, Desa Girimulya di Kecamatan Cibungbulang, Kabupaten Bogor yang biasanya tentram ini mendadak geger.
Setelah peristiwa kematian balita dengan cara diperkosa dan dibunuh 8 Mei lalu.
Balita yang baru berusia 2 tahun 2 bulan ini tewas mengenaskan di tangan Budiansyah, pemuda 26 tahun yang tak lain adalah tetangganya sendiri.
Keluarga korban meminta pelaku dihukum setimpal.
Biasanya pernah main di dalam, di luar.
Saya jemput Ila suruh pulang nggak mau. Budinya pun ada di situ lagi nonton TV.
Jam 10 kurang 10 menit.
Lihat Laila udah nggak ada. Pokoknya saya mah pengen setimpal aja.
Menurut keterangan pelaku pada polisi di Polres Bogor, pelaku Budiansyah melakukan tindak pemerkosaan terhadap balita yang baru berusia 2 tahun 2 bulan sebanyak 2 kali di hari yang sama.
Dan untuk menghilangkan jejak, pelaku Budiansyah sempat menyembunyikan jasad korban.
Di dalam lemari kamar tidurnya sebelum ia akhirnya memindahkan jasad ke halaman belakang kediamannya.
Pelaku Budiansyah ini tinggal bersama kedua orang tuanya.
Lantas, seperti apa sosok Budiansyah di mata warga?
Banyak warga tak menyangka anak dari pengusaha bahan bangunan yang dikenal tenang dan pendiam ini tega memperkosa dan membunuh.
ya bener ikut nyari dia
Juga ikut tahlil, juga ikut ya.
Tapi tampak seperti biasa aja.
Seperti biasa aja.
Kayak orang biasa lah.
Kan waktu ada anjing juga di sini, orangnya di sini kan lihat gitu, ngeliatin.
Oke, jadi boleh ditegaskan sehari-hari dia tuh sosok seperti apa, Pak? Kerja ini ama ikut bapaknya aja, kerja batako gitu. Tapi pemuda yang pendiam begitu. Pendiam, orangnya pendiam pokoknya. Pelaku diancam pasal berlapis Undang-Undang Perlindungan
Anak dan pasal 339 KUHP tentang pembunuhan dengan ancaman.
Penjara. Pemerintah harus serius memutus.
Mata rantai kejahatan seksual dengan
Memperberat hukuman agar ada efek jera bagi para
Pelaku kejahatan seksual. Terlebih
Pada anak-anak, kelompok yang paling rentan.
Menjadi korban kejahatan seksual. Mardika Utama, Bogor.